Kira-kira setahun setengah lah.
Pengusaha, punya jabatan dan sebagainya.
Menjadi potensi utama pariwisata di kampung ini.
Apalagi di daerah di mana kepadatan penduduk sangat tinggi, kemiskinan mungkin belum mampu dientaskan.
Kepercayaan masyarakat kepada Kampung Kue Surabaya mulai meningkat.